Mbak, adiknya Mbak Andin kok tega banget sih, Mbak, ngelakuin hal itu ke Mas Roy, Mbak Mir.
Sial, Rafael nggak bisa diremehin nih. Dia pasti emang curiga sama gue. Dia nggak boleh tahu Elsa di sini.
Rick, kok lo kelihatan gugup gitu sih?
Atau jangan-jangan lo emang tahu ya Elsa ke mana?
Lo sembunyiin Elsa di rumah lo.
Sembunyi apaan sih lo? Gak jelas. Gue bener gak tau soalnya.
Kayaknya Ricky cemas banget. Gue curiga.
Memang tahu sesuatu.
Kok tenggorokan gue gak enak ya?
Gue boleh mampir ke rumah lo gak?
Gue beli minum ya, haus banget gue.
Kak Rafael ternyata kenal Ricky.
Baca. Guys, Elsa Anindita Prasetya dicari polisi. Dapat imbalan 100 juta loh. Ada yang tahu kasus apa?
Info dong ke tante. Wah. Elsa, Anin, Elsa, Elsa Anin, adiknya Mbak Andin. Kenapa ini adiknya
Mbak Andin kok jadi buronannya polisi.
Ini pasti ada masalah besar nih.
Kalau sampai kayak gini, aduh, kenapa lagi adanya Mbak Andin ya?
Lu kenapa sih berisik amat?
Mbak Mir, Mbak Mir, taruh deh. Lihat deh.
Ini Elsa Anindita adanya Mbak Andin kan?
Mbak, kok adanya Mbak Andin sampai dikejar-kejar polisi, ada apa sih, Mbak?
Mbak Mirna tahu.
Nggak, jadi kemarin tuh.
Kemarin-kemarin loh yang waktu itu kan Tante Sarah tuh yang ditahan. Katanya udah ngaku ngebunuh Pak Roy.
Tapi sebenarnya pelaku pembunuhnya itu ya.
Gak bohong. Mas
Adiknya Mbak Andin kok.
Tega banget sih Mbak ngelakuin hal itu ke Mas Roy, Mbak Mir.
Siapa barusan yang.
Gak ada rupane.
Sip. Yo alah. Ternyata Mas Sayang Bebek Roy. Ngapain sih di situ? Ngumpet apa ya? Mau ketemu
Kiki aja pakai malu-malu. Ki, Ki. Sini, sini. Nah, toh bener toh. Mas Roy itu pengen ketemu Kiki. Aduh.
Oh, kayaknya Kiki mau diajakin ngumpet di balik tanaman kali ya. Kapan lagi diajakin ngumpet?
Berduaan kan sama Mas Bebeb Roy. Deket-deketan lagi. Ay. Ki, sini. Ya Mas, saya ya Kiki ke situ ya.
Di dalam kan? Ada nggak? Ada. Lagi ngapain? Marah-marah ya? Ih, kirain mau ngajakin ngumpet. Taunya enggak.
Iya, Mas. Ibu lagi di dalam. Ibu kayaknya marah sih. Soalnya tadi pas lagi.
Rame ada teman-temannya ibu. Eh, Mas Roy malah nggak ada di rumah. Kan ini acara ulang tahunnya.
Mas Roy. Ibu jadi malu sama teman-temannya Mas Roy. Ibu lagi sedih juga tuh kan. Ki.
Habis ngeband. Lagian gue males, Ki, acara-acara begitu, beneran.
Gue butuh pertolongan lo.
Kamu dari depan kan?
Roy di mana? Udah pulang?
Oh ini Bu, Mas Roy belum pulang. Kayaknya Mas Roy nginep di rumah yang satunya deh, Bu. Jadi Mas
hai tuh ya

Bu Kiki permisi lanjut kerja ya, Bu, ya.
Eh, bentar. Kerja. Kerjain apa? Udah jam segini masih kerja.
Oh, anu Bu, itu kamarnya Mas Roy. Tadi Kiki lupa kalau belum Kiki bersihin Bu. Jadi mumpung Mas Roy belum pulang, jadi Kiki mau beres-beres kamarnya Mas Roy, Bu.
Cepetan masuk, Mas.
Mas Roy, masa gini aja pakai pegangan tangan kayak di film-film deh.
Genggamanmu, Mas Sayang Bebeb Roy, hangat dan
Berat. Tarikin, tarikin. Oh, iya, Mas, ayo Mas.
saya jadi anak anak
ada kisah uranium